Astaghfirullahaladzim. Ghaffara, astaghfirullahaladzim. Innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim. Innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim. Innahu kana ghaffara. Astaghfirullahaladzim. Innahu kana. Dan kita patut bersyukur, alhamdulillah.
Kalau bensin di negara lain sekarang harganya sudah Rp32.000, Rp31.000.
Di Indonesia Pertalite masih Rp7.650.
Tapi juga perlu kita ingat,
Subsidi terhadap BBM itu sudah sangat terlalu besar.
Dari 170-an sekarang sudah 502 triliun rupiah.
Negara mana pun nggak akan kuat menyangga subsidi sebesar itu.
Tapi sekali lagi alhamdulillah kita masih kuat.